Selanjutnya, Kepala BP Batam Muhammad Rudi kembali menegaskan bahwa tidak ada tenggat waktu pengosongan Pulau Rempang pada 28 September mendatang.
Saat ini fokus pemerintah adalah melakukan sosialisasi kepada 4 kampung di Pulau Rempang yang masuk tahap awal pengosongan pulau.
Hal itu disampaikan Rudi dalam keterangan persnya yang digelar di kantor BP Batam pada Selasa.
Pemerintah memastikan proses sosialisasi secara kekeluargaan akan dilakukan kepada warga di empat kampung Pulau Rempang meski membutuhkan waktu yang tidak sebentar.
Seluruh petugas baik dari BP mungkin dibantu Pemko dan dibantu aparat keamanan TNI dan Polri.
Kita berharap dalam melakukan kegiatan di lapangan lebih bagus.
Kedepankan hubungan emosional yang dekat dengan silaturahmi yang lebih bagus, sehingga tidak terjadi sesuatu nanti akan merugikan kita semua.